Kita ke informasi selanjutnya terkait pemilihan ataupun maksud kami akan diangkat menjadi kepala BNN begitu ya. Iya.
Presiden Joko Widodo akan melantik Kepala Badan Narkotika Nasional (BNN) pada pukul 9 pagi hari ini.
Irjen Pol Heruwinarko dipilih menjadi Kepala BNN pengganti Komjen Pol Budi Waseso.
Dilansir dari laman detik.com, informasi pelantikan mantan Deputi Penindakan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Irjen Pol Heru Winarko ini didapat dari sumber di dalam istana.
Sementara dari data Litbang CNN Indonesia, Irjen Heru Winarko merupakan lulusan Akpol tahun 1985.
Ia menempati Deputi Penindakan KPK sejak 15 Oktober 2015 lalu.
Sebelum menempati jabatan tersebut, Irjen Heru menjabat sebagai staf ahli bidang ideologi dan konstitusi Menko Polhukam pada 2015.
Sebelumnya pria kelahiran Jakarta 1 Desember 1962 ini menjabat sebagai Kapolda Lampung pada 2012.